Sebuah rumah yang diduga dijadikan sarang pengguna sabu-sabu di RT 05.
Kelurahan Payu Sigadung, Alam Barang, Kota Jambi, digerebek sejumlah perempuan.
Penggerebekan ini sontak membuat sejumlah pria lari tunggang langgang keluar dari rumah.
Selain menggerebek penghuni rumah, para perempuan ini membanting barang-barang di dalam rumah.
Saat itu warga menyebut rumah sarang sabu-sabu itu dahulu dijadikan sebagai tempat lokalisasi pekerja seks komersial.
Sebelum ditutup oleh Wali Kota Jambi, Syarif Fasha.
Kawasan ini diduga dijadikan tempat pemadat menggunakan narkoba.
Pasca penggerebekan, polisi meringkus 6 tersangka pengguna sabu-sabu.
Dikutip dari detik.com, pada Rabu 26 Juli, imbas kejadian ini,
Kapolda Jambi, Irjen Polisi Rusdi Hartono memutasi Kasat Narkoba Polres Jambi, Kompol Niko Darutama.
Satu bulan berlalu, para perempuan yang turut menggerebek rumah sarang narkoba itu mengaku
Mereka diteror seseorang diduga bandar narkoba.
Aksi teror dialami warga 2 hari usai penggerebekan.
Kamis siang 25 Agustus, salah satu warga mengaku ia dan sejumlah rekan yang ikut menggerebek.
Diteror dengan kata-kata kasar dan umpatan.
Bahkan rumah salah satu pelaku penggerebekan dilempari kotoran manusia oleh orang tidak dikenal.
Hingga akhirnya pada Kamis siang, sekitar 15 orang warga pelaku penggerebekan.
Meminta perlindungan ke Satuan Reserse Narkoba.
Yang diancam-ancam cuma dua orang.
Yang dilemparin kotoran orang tuh.
4 hari yang lalu ini, dia asal ketemu saya bilang.
Tapi semenjak base camp tutup kok ada kejadian macam itu?
Selama ini tidak pernah ada orang buang-buang di rumah orang nih kotoran.
Warga meminta polisi segera menangkap bandar narkoba di lingkungan mereka.
Warga mengaku khawatir penggerebekan tidak membuat bandar narkoba kapok.
Dan justru malah kembali membuka sarang baru.